Amin Rais diminta turun gunung dan maju sebagai calon presiden oleh Koalisi Umat Madani atau KUM.
Partai Bulan Bintang menilai tindakan KUM mengusung Amin sebagai calon presiden.
Dapat memecah koalisi keumatan yang digagas Rizik Sihab di Tanah Suci.
Koalisi Umat Madani atau KUM mendeklarasikan dukungan kepada Amin Rais.
Untuk maju sebagai calon presiden dalam Pilpres 2024.
KUM berharap Amin dapat turun gunung untuk mendapat peran penting dan menyelamatkan nasib bangsa.
Karenanya sampai kami pada satu sikap, kita harus punya calon presiden.
Yang dalam hitungan-hitungan politis.
Keselamatan bangsa dan negara.
Kita sepakat untuk mengusung Pak Amien Rais.
Ketua KUM Letjen Purnawirawan Syarman Hamid menyatakan.
Dukungan terhadap Amin juga terinspirasi oleh kemenangan Mahathir Mohamad dalam pemilu Malaysia.
Syarwan menyebut kemenangan Mahathir karena dukungan umat Malaysia.
Yang mampu mengalahkan Najib selaku petahana yang didukung kekuatan asing.
Amin Rais merupakan pendiri dan mantan Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Masuk dalam bursa capres partainya.
Amin kembali mencuat ke media setelah mengkritik sejumlah kebijakan Presiden Jokowi.
Hingga menantang bertarung secara gentle.

menilai kebenaran ketua umum partai amanat nasional
Namun, Ketua Bidang Pemenangan Presiden Partai Bulan Bintang PBB,
Sukmo Harsono menilai pencapresan Amin Rais oleh KUM.
Dianggap memecah koalisi keumatan yang digagas Rizik Sihab dan Persaudaraan Alumni 212.
Sukmo juga menyatakan selain mencuri start dari hasil pertemuan para ulama.
Yang akan diputuskan pada bulan Juli ini.
Tindakan KUM juga dianggap tidak bijak dan bisa merusak kebersamaan.
Sementara itu, Ketua Umum P3.
Romahurmuziy berharap pertemuan sejumlah tokoh politik di Tanah Suci.
Dapat memberikan dampak positif dalam kontestasi politik 2024.
Romi juga berharap pertemuan itu bisa membuat iklim politik lebih tenang, damai, dan sejuk.
Dimulai dari tempat ibadah, yaitu Mekah, kota suci.
Itu tidak juga menjamin akan ada keberhasilan seterusnya.
Karena kita juga banyak melihat sejumlah artis kita yang menikah di Mekah.
Berakhir juga cerai.
Jadi tidak menjamin bahwa setiap kegiatan yang dimulai dari kota suci sekalipun.
Tetapi tidak diniatkan untuk ibadah akan menuai keberhasilan.
Sebelumnya, pertemuan tokoh politik di Tanah Suci.
Mengerucut pada rekomendasi pemimpin Front Pembela Islam Rizik Sihab.
Yang mendorong terbentuknya koalisi keumatan.
Koalisi yang terdiri dari PKS, PBB, dan Gerindra itu diharapkan.
Mendukung Prabowo Subianto pada Pilpres 2024.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia. Ya, untuk membahas gonjang-ganjing Koalisi Keumatan, langsung saya perkenalkan narasumber yang sudah hadir di studio kali ini. Ada Ketua Koalisi Umat.
Bulan Bintang atau PBB Sukmo Harsono. Selamat malam, Mas Sukmo. Selamat malam, Assalamualaikum Mas Yuda. Selamat malam Jenderal. Oke, kalau tadi Anda melihat, saya langsung ke Pak Sarwan dulu ya. Sebenarnya apa latar belakang dibuatnya koalisi keumatan ini dan kenapa muncul nama Amin Rais? Ya.
Itu tentunya berdasarkan perhitungan perhitungan kita terhadap bagaimana peluang.
Dari siapa yang punya peluang paling besar untuk bisa katakanlah memenangkan pilpres ini.
Karena saya pikir kita bersikap bahwa Pilpres ini harus kita menangkan.
Kita tidak bisa mentolerir Jokowi kembali pada panggung yang akan datang.
Mungkin Pak Sarwan bisa menceritakan sedikit deskripsi ataupun apa latar belakang dari koalisi keumatan ini.
Apa itu Koalisi Keumatan?
Koalisi keumatan itu intinya mengusung calon presiden untuk kita titipkan amanah menang pada pilpres yang akan datang.
Dalam rangka memperbaiki semua kerusakan yang telah dilakukan oleh pemerintah sekarang.
Berarti intinya memunculkan.
Nama baru untuk mengganti Presiden Jokowi pada Pilpres 2019 karena dianggap tidak kompeten dan tidak cukup kinerjanya.
Lalu saya ke Mas Sukmo. Mas Sukmo.
Kalau Anda kan tadi katakan statement Anda sangat kontroversial ya.
Memecah belah koalisi keumatan ini sendiri.
Apa yang membuat statement Anda begitu sangat kontroversial?
Ya, pertama Mas Yuda, ini suatu kehormatan buat saya.
Bisa duduk satu meja sama jenderal.
Dan salam dari Pak Yusril dan Pak.
Afriansyah Nur, Sekjen Partai Bulan Bintang kepada Pak Jenderal.
Jadi begini Mas, sikap Partai Bulan Bintang beberapa hari yang lalu mengadakan pertemuan dengan pimpinan GMNF dan PA 212.
Di situ menegaskan bahwa Sekjen Partai Bulan Bintang Afriansyah Noor mengatakan Partai Bulan Bintang tetap berada dalam satu kesatuan.
Rekomendasi PA 212.
dimana rekomendasi pa dua ratus dua belas yang dipimpin oleh bintang dan bintang
Dipimpin pembinanya adalah Pak Amin Rais.
Itu menetapkan Pak Prabowo, Pak Yusril, Pak Zulkifli, dan beberapa nama lain itu sebagai calon presiden.
Nah, hingga hari ini PA 212 yang digagas oleh Habib Rizik.
Itu sedang menyusun draft, sedang menyusun sebuah rancangan.

Mencari sosok calon presiden dan calon wakil presiden.

Benar-benar representatif mewakili umat.
Kemudian kami sangat menghormati ketika kemudian ada sebuah koalisi.
Yang bernama Koalisi Umat Madani.
Yang secara mengejutkan di 2 hari setelah pertemuan kami dengan PA 212 ini.
Mendeklar, menyatakan bahwa Pak Amin Rais sebagai calon presiden.
Kenapa saya katakan ini berpotensi memecah umat?
Karena ada satu kalimat yang.
Bisa ditafsirkan oleh banyak orang ketika kemudian Koalisi Keumatan yang di-endorse oleh Habib Rizik.
Kemudian muncul koalisi Umat Madani yang didorong oleh Jenderal Saran Hamid.
Nah, kata-kata umat ini sudah menimbulkan tafsir bahwa belum-belum koalisi ini sudah pecah.
Nah, munculnya koalisi Umat Madani ini yang mendorong Pak Amin Rais menurut saya justru menyulitkan posisi Pak Amin Rais.
Pak Amin Rais sudah jelas orang yang selama ini didorong dan mendorong bagaimana terjadi perubahan pemerintahan.
Dan menempatkan Pak Prabowo dan beberapa kandidat lain sebagai calon presiden.
Kalau kemudian sekarang ada koalisi yang justru mendorong Pak Amin Rais sebagai calon presiden.
Ini menempatkan posisi Pak Amin Rais dalam posisi yang sulit.
Di samping menempatkan posisi Pak Amin Rais di posisi yang sulit.
Juga membuat seakan akan muncul kesan bahwa sudah terjadi ketidaksepahaman.
Antara umat yang dipimpin oleh Habib Rizik dengan umat yang dipimpin oleh Pak Syarwan Hamid dan kawan-kawan.
Nah, kami tidak ingin barang yang sedang hangat hangatnya kita satukan ini.
Kemudian sekarang ini menjadi berantakan karena dianggap muncul sempalan koalisi keumatan.
Dan ini dibidik oleh pihak lawan.
Sebagai awal ketidakkompakan koalisi keumatan.
Maka terus terang saja, walaupun ini sah, walaupun ini sesuatu yang baik.
Tetapi bagi saya khususnya menganggap ini sebuah tindakan yang tergesa gesa.
Fait accompli terhadap Habib Rizik dan menempatkan posisi Pak Amin Rais sendiri dalam posisi yang sangat sulit.
Itu mencuri start sebelum dari koalisi keumatan sendiri memunculkan nama yang secara fix.
Aklamasi menyebutkan nama dari beberapa kandidat.
Saya katakan bahwa ketika rekomendasi PA 212 yang dipimpin Pak Amin Rais sendiri tidak menyebutkan nama Pak Amin Rais.
Kemudian sekarang justru Pak Amin Rais didorong, ini kan namanya curi start.
Kalau sekarang Habib ini harus menuruti PA, harus.

Madani menempatkan.
bagaimana dengan pak zulkifli
Sebagai calon presiden.
bagaimana dengan pak zulkifli
Bagaimana dengan Pak Prabowo?
bagaimana dengan pak zulkifli
Bagaimana dengan Pak Zulkifli?
bagaimana dengan pak zulkifli
Partai Bulan Bintang yang sudah menetapkan juga Pak Yusril sebagai calon presiden.
Dan ada bagian daripada keputusan PA 212.
Nah, inilah saya katakan curi start, tetapi curi start bukan dalam arti positif.
Justru ciri start yang menurut saya membuat resah umat kalau menurut saya.
Bagaimana tanggapan Pak Sarwani terkait dengan tiba-tiba muncul nama Amin Rais?
Sementara dari Koalisi Keumatan ada beberapa kandidat lain yang dimunculkan, tidak ada nama Amin Rais di sana.
Jadi saya kebetulan juga di Dewan Penasehat 212.
Masalah ini sudah saya bicarakan dengan Ketua Umum 212.
Jadi pada dasarnya kita memang mengacu pada katakanlah pikiran Pak Habib Rizieq.
Yang ingin melahirkan calon-calon itu nanti dalam ijtima.
Tapi tidak, bukan berarti itu mengunci masing-masing calon berusaha meyakinkan forum itu nanti.
Dia yang terbaik.
Tapi ada pertimbangan lain karena kalau dibilang tergesa-gesa baru dideklarasikan kemarin pada hari Sabtu.
Ada pertimbangan apa?
Kenapa muncul nama Amin Rais terlebih dahulu dibandingkan ada nama lain, Pak?
Ya, kita tidak koordinasi siapa yang dulu, siapa yang dulu.
Ini kan momentum politik aja.
Jadi kami menilai Pak Amin Rais itu punya potensi yang kuat sekali.
Kalau kita mengandalkan pada yang ada, itu kalau seandainya itu gagal kembali ke Jokowi lagi.
Harus ada alternatif yang.
Pak Amin Rais itu kan punya Partai PAN, punya Muhammadiyah.
Kemudian Ketua Dewan Penasehat 212.
Kemudian punya hubungan bagus dengan partai partai koalisi.
Nah, ini dari sekarang katakanlah semua mencalonkan diri sebagai presiden.
Itu sama aja kan.
Tapi nanti muaranya, kerucutnya itu pada ijtima ulama itu.
Tapi kalau dari PAN sendiri mengajukan nama Zulkifli Hasan, Anda sudah mempertimbangkan.
Ketika nanti ternyata.
Di dalam PAN sendiri tidak satu suara atas nama calon.
Ya itu nanti bagaimana Pak Amin Rais menjelaskannya kepada PAN.
Atau memasukkan ini ke PAN sehingga nanti muncul Pak Amin Rais sebagai calon presiden.
Saya kira kami tidak berandai andai atau dengan mudah memutuskan Amin Rais.
Itu karena ada potensi pada dia yang membuat saya yakin.
Dia bisa menyelesaikan masalah bangsa di masa depan.
Apakah sudah ada tanggapan ataukah dari pihak Koalisi Umat Madani sudah bertemu Amin Rais?
Sudah mendapatkan statement resmi dari beliau.
Pak Amin Rais, maksudnya Pak Amin Rais setuju.
Saya tidak mungkin melancang mengusulkan Amin Rais kalau saya tidak bicara.
Saya bilang Pak Amien Rais, sekarang ini bangsa membutuhkan seorang pimpinan yang tegas.
Jangan Pak Amin Rais bicara soal pribadi. Ini soal keselamatan bangsa.
Saya minta Pak Amien Rais setuju mencalonkan diri sebagai calon presiden.
Karena kalau tidak, saya khawatir bangsa ini akan mengalami keadaan yang parah.
Saya ke Mas Sukmo sendiri, berarti ada gerilya sendiri nih pendekatan.
Di luar dari beberapa kandidat tadi yang dilakukan oleh Koalisi Umat Madani untuk bertemu Amin Rais.
Kemudian mendongkrak nama Amin Rais tanpa koordinasi sebelumnya dengan kalian.
Ya, mudah-mudahan setiap langkah yang dilakukan oleh umat di dalam mencari calon presiden.
Yang lebih baik dibanding calon presiden sekarang ini membuahkan hasil yang baik.
Tetapi saya khawatir, Mas Yuda, bahwa ada faktor terinspirasi oleh pemilu raya di Malaysia.
Di mana Tun Mahathir yang sudah dua kali memimpin Malaysia kemudian terjun kembali menang.
Ketika melihat pemerintahan Pak Najib juga dianggap seperti pemerintahan yang sekarang yang gagal kan gitu.
Tetapi kalau hanya itu saja inspirasi.
Yang kemudian mendorong sekelompok koalisi umat Madani ini.
Kemudian mendorong Pak Amin Rais, saya kira tidaklah cukup.
Kalau tadi dikatakan bahwa Pak Amin Rais memiliki kemampuan.
Memiliki kapabilitas untuk menjadi calon presiden, tentu semua orang sependapat.
Tetapi pengalaman kegagalan beliau pada waktu pencapresan di masa lalu tentu juga perlu dievaluasi.
Dan juga masih banyak menurut saya tokoh yang sangat mampu.
Kita harus akui bahwa Pak Yusril, Pak Zulkifli, ya kan, kemudian Pak Prabowo.
Itu masih memiliki kemampuan yang tidak kalah.
Nah, sebaiknya Pak Amin Rais sebagai tokoh bangsa.
Tokoh pemersatu, tokoh gerakan reformasi.
Lebih tepat ditempatkan di posisi yang lebih tinggi dibanding sebagai seorang calon presiden.
Jadi sebagai penasehat, sebagai pengarah, saya kira lebih tepat.
Daripada didorong-dorong, akhirnya beliau dengan sungkan mengatakan.
Ya, tetapi bagi umat ini bukan calon yang layak adu.
Bukan calon yang bisa mengalahkan incumbent sekarang.
Akhirnya kita harus menerima 5 tahun kembali kondisi bangsa Indonesia.
Yang mungkin akan lebih buruk dibanding sekarang.
Kita akan jeda terlebih dahulu akan mendengarkan statement dari Pak Syahrul Hamid.
Terkait dengan apakah benar nama Amin Rais itu salah satu yang dimunculkan.
Pada pemilihan presiden.
Pada tahun depan. CNN Indonesia Prime News akan segera kembali, tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih bersama saya Indonesia Prime News.
Dan kita masih membahas tentang gonjang-ganjing koalisi keumatan.
Dan di studio ada Pak Syarwan Hamid dan juga Mas Sukmo Harsono.
Kalau tadi Mas Sukmo adalah sebenarnya ini dianggap nyolong start ya.
Pastinya merugikan dari beberapa peserta ataupun partai politik yang tergabung dalam koalisi ini.
Anda melihat sebenarnya pertimbangannya apa sih kalau dari sudut pandang Anda?
Saya tentunya tidak bisa menjawab ya sudut pandang kenapa nama Pak Amin Rais didorong.
Pada saat sekarang ini justru lebih awal dibanding rencana pertemuan para ulama.
Yang akan digagas pada bulan Juli ini. Tentunya Pak Jenderal yang bisa menjawabkan itu.
Tetapi di dalam rancangan yang sedang digagas akan pertemuan para ulama bulan Juli ini.
Akan membuat sebuah kerangka kriteria calon presiden yang mewakili umat.
Kemudian kerjasama antara empat partai politik itu, yaitu Partai Bulan Bintang.
Partai Gerindra, PKS, dan PAN itu seperti apa.
Baik ketika nanti muncul calon head to head ataupun beberapa calon yang lain.
Itu kesepakatannya seperti apa kan itu.
Nah, kalau sekarang ini baik Pak Prabowo, Pak Yusril, Pak Zulkifli, kemudian yang lain-lain.
Masih menahan diri untuk tidak tergesa gesa menonjol nonjolkan dirinya sebagai calon.
Agar umat tenang, tiba-tiba kemudian muncul nama Pak Amin Rais.
Kami dapat banyak masukan dari daerah-daerah gitu. Kenapa tiba-tiba muncul nama Pak Amin Rais dulu?
Kenapa tergesa-gesa? Sementara yang sudah diputuskan PA saja masih menahan diri.
apa memang sudah dipertimbangkan
Memang sudah dipertimbangkan.
Bahwa Pak Amin Rais ini akan mampu mengalahkan Pak Jokowi kan itu.
Apakah kemudian Pak Amin Rais ini sudah benar-benar mewakili representatif PAN?
Pertanyaan-pertanyaan itu muncul banyak sekali.
Nah, inilah yang saya katakan tadi.
Ketergesa-gesaan yang memfait kompli ajakan dari Habib ini.
Yang menurut saya menimbulkan ketidaknyamanan.
Dan kemudian menimbulkan keresahan yang belum-belum dikhawatirkan akan memecah koalisi keumatan.
Kalau Pak Sarwan sendiri setuju dengan statement
Bahwasanya langkah Anda untuk memunculkan nama Amin Rais itu bisa memecah belah koalisi keumatan.
Dari dulu calon umat Islam itu tidak pernah satu.
Kalau satu itu kalah habis.
Kecuali kita melangkai ijtima ulama.
Tetap kuncinya pada Habib Rizik dan Ijtima Ulama.
Muaranya di situ satu boleh.
Tapi pada waktu seleksi kita harus berani mengatakan saya yang terbaik.
Prabowo mengatakan dirinya saya yang terbaik.
Harus seperti itu.
Itu namanya seleksi.
Tapi dengan tujuan tadi tidak menimbulkan keresahan di umat ataupun kebingungan.
Tidak perlu resah.
Ada apa resah?
Pemilihan kan biasa.
Orang meyakinkan dirinya bahwa saya yang terbaik.
Tinggal ijtima ulama itu nanti ya dengan caranya, dengan mekanisme yang ada.
Bisa menseleksi orang-orang yang beredar di luar ini.
Jadi memori mereka itu sudah kita isi dari awal.
Bahwa Anda kalau mau cari presiden ini orangnya.
Jadi soal dulu enggak itu sebetulnya tidak ada masalah.
Waktu kita tinggal berapa bulan.
Kalau kita melangkah berandai-andai terus, takut umat ini pecah.
Nanti lama-lama di depan kita pemilu sudah tinggal hari.
Tapi apakah Anda mempertimbangkan elektabilitas Amin Rais, kemudian juga presidensial threshold dari PAN sendiri yang tidak terlalu bagus sejak pemilihan presiden kemarin 2014?
Sehingga kenapa tiba-tiba nama Amin Rais lagi? Tidak ada nama baru lain?
Ya, kita tidak mungkin munculkan beberapa orang nama kan.
Pasti yang terbaik dan kita anggap berpeluang untuk bisa menang.
Amin Rais punya Muhammadiyah.
Amien Rais Ketua Dewan Penasehat 212.
Kemudian dia punya track record tidak pernah cerita ada Pak Amin Rais itu koruptor.
Pada zaman reformasi saya tahu betul.
Zaman saya Kasospol, saya mencermati Amien Rais.
Bagaimana dia berjuang.
Sampai dengan mengumpulkan massa berapa juta.
Kemudian men-stop massa itu untuk demonstrasi karena diancam ditembak.
Itu orang yang punya kepemimpinan yang bisa mengontrol seperti itu.
Kalau Mas Sukmo sendiri, Mas Sukmo kalau dari Koalisi Keumatan tidak ada nama Amin Rais.
ya pasti ada pertimbangan pertimbangan tadi ya
Variabel-variabel tadi saya sebutkan.
Menurut Anda memang tidak layak nama Amin Rais?
Ataupun sebenarnya masih pertimbangan untuk dimunculkan berikutnya?
Seperti saya tegaskan tadi bahwa beliau ini tokoh bangsa yang sudah tidak perlu diragukan lagi ya.
Loyalitasnya kepada bangsa ini tidak perlu diragukan lagi.
Keseriusan beliau ingin memperbaiki bangsa ini tidak perlu dilakukan lagi.
Seseorang itu harus ditempatkan pada tempat yang tepat dan waktu yang tepat.
Nah, jikalau pada pemilu 2019 ini.
Pada saat selama ini Pak Amin Rais selalu berjalan bersama Pak Prabowo.
Berjalan dengan PAN, berjalan dengan PBB, berjalan dengan PKS, berjalan dengan Gerindra.
Tiba-tiba kemudian orang yang di sampingnya ini didorong oleh.
Didorong ya, bukan Pak Amin Rais saya katakan.
Didorong kemudian menjadi calon.
Tentu mengagetkan orang yang di sebelahnya yang selama ini merasa didorong, merasa disupport kan gitu.
Nah, inilah yang menurut saya tergesa-gesa sekali kemudian ketika memunculkan satu namanya Pak Amin Rais.
Justru persoalannya hanya satu nama, Mas Yuda.
Kalau kemudian koalisi Umat Madani ini kemarin menguatkan keputusan PA 212.
Memunculkan nama Pak Yusril, Pak Prabowo, kemudian Pak Zulkifli Hasan.
Kemudian nama Pak Anies Mata misalnya, atau Pak Aher, dan ditambah Pak Amin Rais.
Saya kira menjadi sangat cantik kan gitu.
Oh, berarti memang kurang lengkap.
Sehingga perlu juga mendorong Pak Amin Rais untuk masuk kan itu.
Tetapi kemudian ketika ini muncul hanya satu nama.
yang justru nama itu tidak ada dalam pa dua ratus dua belas
212, ya saya kira kita perlu bertanya tanya ini.
Apakah kemudian ini justru tidak menyulitkan posisi Pak Amin Rais sebagai tokoh bangsa?
Kalau kemudian namanya sudah didorong, ternyata hasil keputusan PA 212.
Atau ijma ulama nanti pada bulan Juli ini ternyata tidak mengarah kepada.

Kasihan Pak Amin Raisnya justru.
Namanya sudah didorong-dorong kemudian tidak terpilih kan gitu.
Ya, betul. Apakah Anda memikirkan hal itu?
Ketika nama Amin Rais dimunculkan, tahu-tahu nanti tidak disepakati.
Ya, itu pasti kita perhitungkan.
Justru karena kita memperhitungkan peluang Pak Amin Rais itu lebih besar.
Kemungkinannya dia punya kapasitas, dia punya pengalaman, track record.
Dia punya pengalaman memimpin organisasi besar.
Terutama dalam rangka keumatan.
Dia bisa diandalkan untuk memimpin bangsa ini.
Terutama dalam rangka bela umat Islam yang semasa sekarang ini jadi persoalan.
Jadi sebetulnya tidak mungkin kita mencalonkan sekian orang.
Harus fokus kan, sehingga perjuangan itu bisa mengkerucut.
Tapi dengan mendukung satu nama justru berbenturan dengan komitmen di koalisi keumatan sendiri.
Pak, kalau boleh tahu, Pak.
Politik itu tidak bisa kita tafsirkan hitam putih.
Memang Pak Amin Rais tadinya kan tidak mau.
Tapi saya meyakinkan beliau, beliau solusi bangsa ini.
Beliau harus mau terjun menyelamatkan bangsa ini.
Sehingga akhirnya beliau menerima.
Jadi kalau beliau menerima itu dengan perhitungan beliau kan.
Dia saya kira orang yang sudah berpengalaman.
Tentu dia tahu nanti risikonya seperti apa.
Dia harus komunikasi dengan menjelaskan ke Prabowo, menjelaskan ke Yusril, menjelaskan ke segala macam.
Nanti di situlah kita berkompetisi sampai dengan ijtima ulama itu.
Jadi intinya itu jangan dari awal sudah dikunci.
Orang tidak boleh menyebut nama calon.
Seolah-olah alternatifnya cuma satu.
Ya, kalau Mas Sukmo setuju nggak?
Tidak boleh dikunci seperti
Saya tadi sama-sama melihat di CNN.
Muncul berita yang menyatakan Pak Mahfud MD.
Minta restu untuk menjadi wapres ya ke Majelis Ulama Indonesia.
Majelis Ulama Indonesia bagian daripada.
Nah, saya khawatir ini merespon.
Merespon dari munculnya nama Pak Amin Rais.
Kalau memang benar kemudian kemunculannya Pak Amin Rais ini direspon.
Sedemikian cepat oleh pihak lawan kan gitu.
Maka kata kata mengkunci satu nama tadi menjadi berbahaya gitu.
Jadi kita tidak ingin justru dengan muncul satu nama itu namanya mengkunci.
Kalau sekarang ini kita belum sebut clear siapa namanya.
Nunggu bulan Juli.
Kita benar-benar sekarang ini dalam posisi menyaring.
Mendengar dan mengamati aspirasi umat.
Siapa sih di antara para tokoh ini yang paling layak menghadapi incumbent kan gitu.
Tapi kemudian munculnya nama Pak Amin Rais yang didorong oleh Kum ini.
Seolah olah kemudian sekarang ditanggapi dengan munculnya calon wapres dari pihak sebelah.
Nah, ini kan menjadi belum-belum kita sudah di test case nih oleh pasar.
Nah, apakah itu salah satu strategi Anda dengan memunculkan nama Amin Rais?
Untuk memunculkan nama-nama lain.
Boleh jadi nama yang senior juga akan ikut kembali berkompetisi seperti Megawati.
Ada masalah ya.
Banyak calon, tapi kan rakyat tidak buta kan.
Akhirnya melihat siapa yang bisa diberikan amanah.
Akan bicara soal kalau itu si A, si B, si C track recordnya seperti apa.
Kita sudah menghitung sejauh itu.
Jadi jangan takut banyak yang muncul, jangan merasa pecah banyak yang muncul.
Kalau memang Anda mampu.
Yakinkan masyarakat bahwa Anda yang terbaik.
Tapi kalau kita lihat track record Pak Amin Rais sendiri, 2004 saja udah kalah sama Pak SBY ya.
Anda yakin dengan kekalahan beberapa kali ya mengikuti pemilihan presiden pun tidak mendapatkan peluang.
Di tahun depan apakah mendapatkan peluang lebih setelah sekian lama Pak Amin Rais vakum di dunia politik?
Orang yang pernah kalah bukan Amien Rais saja.
Ada yang tiga kali kalah kan berturut-turut.
Sekarang bagaimana kita mencermati kekalahan itu.
Amin Rais mengatakan bahwa sekarang saya beribadah.
Untuk mencalonkan presiden ini ibadah saya.
Dalam rangka menyelamatkan bangsa ini.
Jadi kekalahan itu kalau kita belajar dari secara benar merupakan kemenangan yang tertunda.
Harus dalam kerangka berpikir seperti itu.
Jangan kalah lantas ciut mundur selama hidup.
Nanti kita tidak punya pemimpin nanti.
Siapa yang tidak pernah kalah?
Semua pernah kalah dalam hidupnya.
Tapi dia belajar dari kekalahan itu.
Ya, berjuang bagaimana memperbaikinya.
Tapi kalau dia kalah berulang-ulang, tidak belajar dari pengalaman itu, ya kalah lagi.
saya akan masuk ke pak mas kumpo
Tadi Anda katakan sudah ada draft mengenai kualifikasi para capres yang akan muncul nantinya dari beberapa nama yang sudah diajukan.
Kira-kira kenapa nama Amin Rais tidak ada di dalam draft itu?
Pertanyaannya adalah kemudian ketika beliau sebagai Dewan Pembina PA 212 yang memimpin nama-nama yang direkomendasi, kenapa beliau tidak ada di dalamnya?
Padahal beliau bisa saja, oh, saya mau ikut dong, saya masih punya kemampuan, saya masih bisa memperbaikin itu.
Tetapi kan beliau tidak memajukan dirinya di situ.
Dan kebetulan para peserta yang mengeluarkan rekomendasi itu juga tidak memunculkan nama Pak Amin Rais.
Itu saya melihat bahwa Pak Amin Rais sangat menyadari benar.
Di mana beliau tahu harus menempatkan diri pada pertarungan kali ini.
Beliau menempatkan di dalam posisi yang sangat pas memimpin pasukan ini untuk bisa menang.
Berarti ada asumsi pihak lain yang memang mendorong Pak Amin Rais seperti Koalisi Umat Madani ini. Inilah yang
Saya khawatirkan tadi, tidak ada salahnya KUM ini mendorong Pak Amin Rais, nggak salah.
Dan ini bagian daripada menseleksi mencari calon presiden.
Tetapi kemudian ketika hanya muncul satu nama Pak Amin Rais.
Ini yang menurut saya menyulitkan posisi Pak Amin Rais.
Dan menyulitkan, mohon maaf nih, Habib Rizik sendiri untuk kemudian harus bersikap seperti apa kepada Pak Amin Rais.
Beliau ini kan dua tokoh, satu imam besar, satu tokoh nasional.
Yang saat ini sedang sama-sama berpikir bagaimana mencari calon terbaik menjadi presiden 2019.
Kalau kemudian sekarang sudah dikunci, nah bahasa kunci ini justru yang mengkunci adalah kum ini.
Jadi PA itu keluar 4 nama, berarti masih ada peluang untuk dipilih.
Tapi kalau kum hanya satu nama Pak Amin Rais, beliaulah yang mengkunci nama Pak Amin Rais.
Nah, ini yang saya katakan tadi, ya mohon maaf jenderal.
Bagi sebagian orang bertanya seolah olah kok kum ini memfight kompli gitu.
Seolah nama yang empat sudah didorong itu udahlah singkirin aja lah.
Muncul aja ini kan gitu.
Nah, terus terang ini bisa diprediksi oleh pihak lawan sebagai awal daripada ketidakkompakan koalisi keumatan.
Dan saya tidak berharap ini berkembang menjadi berlarut.
Kemudian kum bisa menahan diri sampai dengan bulan Juli ini terjadi pertemuan.
Para ulama untuk memutuskan mana yang terbaik kan gitu. Ya, sebelum jeda kita dengarkan dulu statement dari salah satu tokoh oposisi Romahurmuziy terkait dengan pencalonan beberapa nama berikut nama dirinya pada Pilpres mendatang. Dimulai dari tempat ibadah yaitu Mekah, kota suci, itu tidak juga menjamin akan ada keberhasilan seterusnya gitu. Karena kita juga
kemudian kum bisa menahan diri sampai dengan bulan juli ini terjadi pertemuan para ulama untuk memutuskan mana yang terbaik

Saat sekarang ini PA 212 dan GMNF ini sedang menyusun pertemuan di bulan Juli ini, menginventarisasi nama-nama, kemudian nanti mereka, kalau saya berharap ya, mereka diberi kesempatan masing-masing mempresentasikan diri, bagaimana cara membawa bangsa Indonesia lebih baik ke depan. Nah, dari situlah kemudian mereka akan menentukan kriteria yang paling

Baik kita menahan diri dulu, kita tenang, jangan tergesa-gesa saling menonjolkan ego, baik mengedepankan partainya lebih besar, mengedepankan dirinya merasa tokoh yang lebih hebat, tetapi tenang, kemudian bersama-sama berkumpul, menunggu arahan ulama, apa yang mesti sikap yang harus diambil. Nah,
Sebaiknya semua menahan diri dulu. Ini hanya menghitung hari kok. Dari sekarang sudah masuk bulan Juli. Anggaplah minggu pertama pertemuan para ulama. Kan bukan waktu yang lama untuk kemudian kita menahan diri kan, tidak saling menonjol-nonjolkan dirinya gitu. Enggak Pak Amien Rais, enggak Pak Prabowo, enggak Pak Yusril, atau Pak Anies Mata, atau Pak Aher kan gitu. Semua menahan diri dulu. Dalam rangka apa? Mencari putra terbaik untuk bisa kita majukan, dan umat juga tenang sekarang kan, yakin banget dengan para ulama ini akan bisa mendapatkan putusan yang terbaik.

Kapan kita konsolidasi kekuatan, kapan kita membangun jaringan segala macam. Nanti pada suatu ketika akan diambil oleh 212 ijtima ulama. Itu tidak bisa kita pasrah aja pada ijtima ulama. Memorinya harus diberikan muatan bahwa ini yang Anda pilih yang bagus. Kan biasa orang. Pak Sarwan tadi.
tetaplah bersama saya indonesia prime news tetaplah bersama kami
Besar. Jadi tidak bisa kita berbicara dengan perbedaan yang kecil-kecil.
Kalau kita bicara untuk kepentingan.
Bangsa dan negara itu.
Ukurannya yang lain itu harus bisa mengalah.
Amin Rais bisa menerima konsep ini.
Mestinya beliau harus bisa meyakinkan PAN.
Beliau kan pembina PAN, pendiri PAN.
Mereka loyal. Jadi.
Kenapa Amien Rais kita munculkan?
Dia harus punya kesempatan untuk.
Dipilih sebagai presiden.
Walaupun dia tidak mau, tapi kita yakinkan.
Akhirnya dia dengan pertimbangan.
Tertentu, dia putuskan saya setuju.
Saya akan berjuang pada akhir.
Hayat hidup saya. Silakan yang lain.
Berkompetisi, jadi jangan dari sekarang saling.
Pecah. Kalau kita tidak bisa.
Beda pendapat ya tidak bisa kita bernegara ini.
Anda setuju tidak dengan berbeda pendapat?
Justru tidak baik untuk mendapatkan.
Sekjen Partai Bulan Bintang.
Pak Afrian Sador selalu mengingatkan begini.
Yang tidak terorganisir.
Akan kalah oleh kebatilan yang terorganisir.
Nah, inilah yang harus kita khawatirkan.
Niat yang baik ini.
Kalau dia diorganisir dengan sangat baik.
Akan kalah dengan kebatilan.
Satu. Yang kedua.
Kita kemarin juga memberi masukan.
Kepada PA 212 dan.
GMNF bahwa saat ini sedang ada.
Proses judicial review di Mahkamah Konstitusi.
Perlu juga ketika terjadi pertemuan.
Para ulama nanti untuk.
Ternyata presidensial threshold ini menjadi 0%.
Banyak calon presiden. Kalau
Kemudian nanti pertemuan para ulama ini.
Sudah terlanjur memutuskan misalnya.
Kemudian ternyata hasilnya adalah nol presiden.
Muncul banyak calon presiden. Lantas.
Apa sikap para ulama terhadap hal ini?
Ya kan? Nah, kemudian.
Kalau kemudian ternyata ada persyaratan persyaratan.
Yang dibuat oleh para ulama.
Yang diminta kepada calon kandidat.
Untuk menandatangani. Kemudian ada.
Kandidat yang sudah menandatangani. Tetapi
Ada kandidat yang tidak mau, tetapi.
Dia memiliki kemampuan dan memiliki kursi.
Untuk maju ke calon presiden.
Nah, yang semacam ini kan perlu dimatangkan.
Dulu. Maka itulah pentingnya.
Kemarin ketua alumni PA 212.
Pak Kiai Selamat.
Mengatakan kami sedang.
Duduk, kami sedang mempersiapkan.
Segalanya dan kami sedang menunggu.
Arahan dari Habib. Nah, harapan.
Saya semua cooling down.
Kemudian semua tetap.
Bergerak bersama-sama menjaga umat ini.
Tidak terlebih dahulu terburu-buru.
Memunculkan satu nama.
Yang kemudian membuat tidak nyaman.
Minggu ini.
Tidak akan membuat resiko yang
Terlalu besar kepada.
Proses ke depan. Tetapi.
Bisa mengakibatkan organisasi.
Ini menjadi tidak solid dan akhirnya.
Kalah oleh kebatilan yang terorganisasi dengan.
Sangat baik. Itu pesan sekjen yang menurut saya.
Harus kita perhatikan bersama-sama.
Berarti kata kuncinya tergesa-gesa.
Kalau Anda melihat Pak Sarwan bagaimana tergesa-gesa?
Itu relatif ya.
Pemilihan presiden tinggal berapa bulan lagi.
Kapan kita membangun kekuatan?
Itu waktunya tidak terlalu banyak.
Tapi di dalam sendiri Anda justru tidak konsolidasi.
Tidak terjadi sepakat.
Tidak perlu sepakat.
Ini kan kesepakatan itu dibangun nanti.
Jadi kalau sepakat itu kan.
Berarti saya sama Anda harus sama.
Sebangun. Tidak bisa.
Justru ada kata sepakat itu.
Ada perbedaan yang didiskusikan.
Kalau kita bicara untuk kepentingan bangsa.
Rujuknya itu suatu ketika akan sepakat.
Itu kan dari awal sudah kita akui.
Menghasilkan bukan Amin Rais, ya kita.
Pasrah. Tetapi jangan.
Dari sekarang kita tidak boleh berjuang untuk.
Menangkan Amien Rais. Akhirnya.
Toh nanti di Ijtima Ulama itu akan dikerucutkan.
Jadi yang saya
Tolak itu mengunci.
Dari awal calon-calon itu untuk.
Ulama-ulama yang berada di.
Akhirnya perbincangan selesai, tapi ada satu pertanyaan.
Yang menarik adalah menurut Anda berdua.
Apakah memang koalisi umat terpecah?
Karena statement dari Anda sendiri.
Untuk memajukan nama Amin Rais?
Orang berbeda pendapat itu bukan berarti pecah.
Berbeda pendapat dalam konteks ingin menyelamatkan.
Bangsa, mari kita bicara.
Item-item apa yang Anda punya, item-item.
Kalau dari awal kita takut berbeda pendapat.
Nah, terus tunggu aja.
Nasib pasrah satu orang calon.
Nah, ini yang memunculkan.
Statement sendiri yang mengatakan sangat kontroversi ini.
Perpecahan. Bagaimana Anda melihatnya?
Jadi sekali lagi kami tidak bisa.
Melarang Koalisi Umat Madani.
Untuk mendeklarasi Pak Amin Rais.
Tetapi kami juga.
Meminta kepada seluruh.
Untuk kemudian tidak segera juga.
Menjustifikasi bahwa kemudian.
Akan mengarah kepada satu nama Pak Amin Rais.
Kita tetap bersama-sama.
Tetap menahan diri.
Kita tunggu arahan lebih lanjut.
Dan tidak membuat.
Ditafsirkan oleh masyarakat.
Yang sangat besar harapannya.
Kepada koalisi ini.
Sudah membuat sebuah statement.
Untuk kemudian diputuskan.
Jadi kita hilangkan.
Sifat ketergesa-gesaan ini.
Menjadi sebuah keputusan yang bijaksana.
Dan benar-benar berharap petunjuk.
Dan sebenarnya petunjuk itu datangnya dari Allah SWT.
Insya Allah kita tetap satu perahu, Pak.
Satu langkah dalam koalisi keumatan.
Tetapi untuk lebih bisa menahan diri.
Dan berhati hati di dalam memunculkan nama.
Baik, terima kasih atas perbincangannya Mas Sukmo dan juga Pak.
terima kasih mas yuda

Indonesia Prime News malam hari ini.
Terima kasih, Mas Yuda.
Semoga memang semakin solid.
Dan 2 minggu lebih ya.
Sebelum nanti akan ada pertemuan besar.
Para ulama untuk menentukan nama.
Siapa di antara lima dari kandidat tadi.
Yang akan dimunculkan.
Terima kasih atas waktunya bersama kami.
Waalaikumsalam warahmatullahi Terima kasih.